Presiden Joko Widodo menandatangani keputusan Presiden nomor 6 tahun 2017 tentang penetapan pulau-pulau kecil terluar.
Kepres tersebut mengatur mengenai penetapan 111 pulau-pulau kecil terluar di Indonesia.
Dan salah satunya Pulau Miangas, Kabupaten.
Laut, Sulawesi Utara. Selamat datang di Pulau Miangas, satu dari 111 kepulauan terluas di Republik Indonesia.
Pulau yang terletak di perairan Sulawesi Utara ini setidaknya dihuni 440 kepala keluarga yang mayoritas bekerja.
Sebagai petani dan nelayan.
Jarak Pulau Miangas dengan Kecamatan Natuna adalah sekitar 145 mil.
Sedangkan jarak ke Filipina hanya 48 mil.
Namun komitmen pemerintah dalam membangun pulau.
tersebut tidak terlalu besar
Mulai terlihat. Pada Oktober 2016 silam, Presiden Joko Widodo datang ke Miangas.
Untuk meresmikan Bandar Udara Miangas yang menelan dana 205 miliar rupiah.
Namun kunjungan tersebut tidak serta-merta membawa perubahan secara menyeluruh bagi warga Miangas.
Panjangnya rantai distribusi menjadikan harga pangan serta bahan bakar minyak menjadi mahal.
Kita kan tinggal orang pasar dari Manado.
Mereka datang jualan di sini, kita beli per kilo tomatnya.
Tomat 1 kilo ada 20, kadang turun lagi.
Kita minta itu kalau di ada pasaran itu, membuat pasar juga di sini, tapi tidak dipakai.
Kalau harga-harga untuk masyarakat kayak sembako atau apa, saya rasa.
Tidak meringankan masyarakat.
Kasihan masyarakat.
Saat ini ada tiga hal yang menjadi fokus pemerintah Sulawesi Utara dalam membangun Miangas.
Pertama adalah pembangunan infrastruktur jalan sepanjang 40 km.
Kedua adalah sarana kesehatan.
Ketiga, sarana pendidikan dengan tujuan untuk menunjang ekonomi masyarakat.
Prodinya kita perluas.
Program program di SMK ini kita perluas.
Kelautan yang tadinya cuma budidaya tangkap, kita akan perluas sampai dengan juga SMK Kelautan.
Jadi artinya mereka juga bisa belajar bagaimana petangkap, bukan cuma budidaya.
Keberadaan Bandara Miangas juga membuka potensi pengembangan pariwisata.
Satu minggu sekali, pesawat jenis ATR sudah bisa membawa penumpang dari Bandara Samratulangi Manado ke Miangas.
Karena konektivitas pariwisata sudah masuk di Kota Manado dan penerbangan juga satu minggu satu kali sudah sampai di Pulau Miangas ini.
Kita akan tinggal menyiapkan infrastrukturnya.
Pemerintah Indonesia masih memiliki setumpuk pekerjaan rumah.
Sudah selayaknya warga Miangas dan mereka yang tinggal di 110 pulau terluar Indonesia lainnya turut merasakan pengembangan serta pemerataan ekonomi.
Fitriah Sungkar, Pulau Miangas, Sulawesi Utara.